Dengan Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat Andi Malarangeng.
Selamat sore Bang Andi.
Selamat sore, Nana.
Oke, Bang Andi, kita ingin tahu bagaimana kemudian kondisi dari Bapak SBY sampai saat ini.
Sebelum tadi beliau berangkat.
Saya sempat melihat foto Anda bersama dengan Bang Andi Arief dan juga Bang Rahlan.
Sempat makan siang mengantar keberangkatan Pak SBY untuk ke Amerika Serikat.
Kondisinya beliau bagaimana setelah didiagnosis terkena kanker prostat ini, Bang Andi?
Jadi sebenarnya beliau sendiri tidak menyadari bahwa ada mendapatkan cancer di prostat.
Karena itu semuanya hasil dari check up secara rutin.
Jadi setelah check up secara rutin ternyata ditemukan ada masalah di situ.
Ada tonjolan barangkali ya, dan kemudian setelah itu di biopsi.
Dan ternyata memang didiagnosis sebagai kanker prostat.
Dan tetapi masih stadium awal.
Alhamdulillah, artinya bersyukur bisa diketemukan sejak masih dini, stadium yang sangat dini.
Dan segera kemudian konsultasi dengan dokter untuk mendapatkan perawatan terbaik.
Dan asal dari konsultasi dengan dokter perlu ada tindakan medis.
Kemudian dicari rumah sakit dan tim dokter yang paling tepat untuk menanganinya.
Dan itulah kemudian sekarang beliau berangkat ke luar negeri.
Tetapi beliau sendiri tidak merasa ada gejala yang khusus ya untuk itu.
Jadi tetap saja dengan kegiatan sehari-hari.
Sekarang ini melukis juga menungguin atau menonton persiapan tim Lavani.
Tim bola voli Lavani di Cikeas.
Bang Andi, kondisi fisik beliau artinya tetap prima begitu ya?
Tidak merasakan sakit ataupun gejala begitu ya.
Beliau tetap prima.
Tidak ada sesuatu yang menghalangi kegiatan sehari-hari.
Tentu saja tidak boleh melakukan kegiatan yang sangat melelahkan ya.
Menungguin atau melihat persiapan voli.
Diskusi dengan kami sewaktu waktu tetap saja dilakukan.
Dan tidak ada keluhan yang khusus ya.
Bahkan kalau tidak dikasih tahu dokter karena.
Kalau tidak ada check up.
Dan mungkin beliau sendiri tidak tahu.
Saya sendiri sekarang juga karena itu.
Lalu kemudian mulai nampaknya umur.
50 ke atas memang harus selalu check up.
Dan siapa tahu bisa mendeteksi secara dini.
Bang Andi, kami dengar bahwa sebetulnya Pak SBY dan keluarga
Dan sekelilingnya DPP Partai Demokrat.
Sudah mengetahui kondisi ini beberapa bulan yang lalu.
Artinya ketika beliau didiagnosis ini sudah berjalan berapa lama sebetulnya?
Sejak check up terakhir.
Kemudian tentu saja perlu konsultasi dengan dokter.
Pertama di biopsi, dilakukan.
Setelah dibiopsi ditemukan memang cancer.
Tentu saja ya check and recheck benar-benarkah cancer.
Dan setelah itu menentukan tindakan apa yang perlu dilakukan.
Untuk mengatasi masalah ini.
Kemudian setelah itu mencari di mana perawatan yang terbaik.
Untuk melakukan tindakan medis.
Jadi memang sudah cukup beberapa waktu lalu, tapi belum terlalu lama.
Bang Andi, proses pengobatannya sampai akhirnya diputuskan ke Amerika Serikat.
Ini akan seperti apa dan berapa lama Pak ASB akan berada di sana?
Bang Andi untuk menjalani medical check up dan juga pengobatan begitu?
Ini tentunya tim dokter yang paling tahu mengenai yang berwenang.
Untuk menentukan apa saja tindakan yang diperlukan.
apa saja tindakan yang diperlukan
Berapa lama.
Kita berharap sih kami semua tadi sebelum berangkat.
Kita berdoa bersama dengan beliau.
Berharap bahwa semuanya bisa.
Beliau bisa pulih kembali.
Cancernya bisa disembuhkan.
Dan tidak perlu lama-lama di sana.
Tetapi semuanya tergantung dari tim dokter di Amerika.
Dan ada juga tim dokter dari Indonesia mendampingi.
Untuk menentukan apakah berapa tindakan medisnya.
Lalu kemudian setelah pasca tindakan medis tersebut.
Juga apa saja proses pemulihan yang harus dilakukan.
Terakhir, dengan penyakit yang diderita,
Apakah kemudian mengganggu koordinasi di Partai Demokrat?
Mengingat beliau adalah ketua majelis tinggi di Partai Demokrat, Bang Andi.
Sama sekali tidak.
Karena sebenarnya secara sehari-hari semuanya sudah diurus oleh ketum.
Tentu saja beliau dilapori sewaktu-waktu tentang hal-hal yang penting.
Tetapi pada dasarnya partai berjalan terus.
Dan insya Allah semuanya berbaik-baik saja. Baik.
Pak Ketum sendiri kan juga akan ke Amerika juga untuk mendampingi.
Kami keluarga besar CNN Indonesia turut mendoakan.
Agar Pak Susilo Bambang Yudhoyono segera sembuh.
Dan terus semangat menjalani pengobatannya di Amerika Serikat.
Terima kasih sekali Bang Andi Mallarangeng.
Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat atas penjelasannya.

Terima kasih sekali, salam sehat selalu Bang.